Cuaca buruk di puncak dan sekitar Gunung Arjuna Welirang.
Membuat upaya pemadaman melalui waterbombing dihentikan pada Rabu siang.
Saat itu, petugas baru melakukan penyiraman air sebanyak 25 kali.
Angka ini jauh dari waterbombing sehari sebelumnya yang mencapai 38 kali.
Kendala lain adalah kurangnya helikopter waterbombing yang hanya satu unit.
Namun harus memadamkan ribuan hektare.
Rencananya akan ada dua helikopter atau memperbesar kapasitas kantong air.
Sejak kemarin mungkin akan ada bantuan lagi untuk helikopter. Apakah volume yang besar atau nambah itu nanti BNPB itu. Sampai Rabu, area yang terbakar semakin meluas, yakni 4.400-an hektar.
Dari pantauan udara, api menjalar di bagian barat Gunung Ringgit dan merambah area baru.
Termasuk titik api yang sebelumnya berhasil dipadamkan namun kembali menyala.
Ada beberapa yang memang masih dalam proses menjalar, dia menjalar ke arah ke atas.
Kalau melihat arah anginnya.
Sehingga fokus dari teman-teman sekarang memadamkan beberapa titik yang masih tersisa itu.
Ini adalah visual titik api muncul kembali di lokasi yang sebelumnya sudah dipadamkan.
Pada pagi terlihat 4 titik, namun menjelang siang menjadi 8 titik.
Api kemudian mulai membentuk rangkaian pada sore hari.
Tak lama berselang, api benar-benar membentuk sabuk api dan terus merembet.
Visual malam ini membuktikan besarnya api melahap area semak dan vegetasi di sepanjang Gunung Ringgit.
Yang masih termasuk area Gunung Arjuna Welirang.
Miftah Farid, Aga Dipa, Pasuruan, Jawa Timur.